Penasaran deh.
Aku pengen ke rumah itu.
Jangan, Kak, serem.
Woi, ke mana lu?
Waduh, gimana, Bos?
Keburu ketahuan warga.
Bor, coba tuh perhatiin tuh.
Itu rumah gede banget ya.
Tapi auranya serem deh.
Kalau gue pikir-pikir nih rumah nih ya.
Rumah gede kayak gini tuh mana laku.
Buat kontrakan atau enggak kos-kosan.
Tahu nggak, rumah ini tuh berhantu.
Wah, sembarangan nih.
Nih lihat nih rambut gue udah kagak kutuan lagi nih.
Duh, gua kerimbat.
Gue bilang rumah itu tuh serem.
Nih, aneh juga kagak budak.
Cuma telat dikit.
Ya, siapa tahu aja.
Ada rampok atau enggak maling.
Dia ngumpet di dalam.
Gitu aja khawatir.
Nggak usah khawatir, Bos.
Biarin aja di dalam nih kan.
Yang penting jangan ngerampok.
Kalau dengan ngerampok kan kita aman.
Nggak kerja kerja lagi.
Kamu itu ya kerjanya.
Ya, ngapain juga ke situ, Bos?
Kok bulu kuduku pada berdiri ya?
Mending kita kabur ya.
Lari aja dari sini.
Gak jadi masuk.
Rumah ini akan dibikin kos-kosan sama Mr. Roy.
Karena tidak jauh dari sini.
Ada perguruan tinggi.
Dan hari ini.
Saya akan membongkar rumah ini. Ya. Ya sudah kalau gitu bagaimana kalau kita langsung ke rumah saya, kita bikin surat-suratnya.
Oke, terima kasih.
Waduh, Bu Messi.
Mau kawinan di mana?
Ih, Pak RT, masa dandanan begini aja mau ke kondangan?
Ya enggak lah.
Aku Messi cuma mau ke tukang sayur.
Waduh, mau beli sayur aja segala templokin ke muka ya.
Ih, ya udah apa RT?
Emangnya kenapa kalau janda, Pak Rete?
Nah, kalau ini namanya Ibu Ranti.
Galak. Peranakan Rusia Tibet.
Hei Pak Rete, gak semua janda ya kecentilan kayak gitu.
Banyak juga janda yang berkelas kayak saya.
Wae mun ngomong.
Saya paham, terendus kok.
Ah, kebetulan nih.
April kenalin, ini Bu Ranti.
Keponakannya Pak Rete juga.
Pak Rete banyak amat keponakannya.
Neneknya nggak KB ya?
Kebetulan saya ini keluarga besar.
Duh, itu saudara kandung semua.
Beda bapak, beda ibu, satu pembantu.
Ih, dari mana saudaranya, Pak Rete?
Ai si Bella ke mana sih?
Asa nggak pernah pulang-pulang dah.
Udah berapa hari ini dia nggak sekolah?
Iya, kangen ya sama Bella.
Bella keasikan nemenin Om syuting.
Mau nyamperin Om.
Si Bella mungkin mau jadi artis juga kayak omnya.
Nu badag teh nya.
Ponakan saya.
Ah, tapi Jawa.
Yang ini Sunda.
Kalau gitu April main dulu ya, Om.
Om, Tante, assalamualaikum.
Pasti lahirnya bulan Juni ya.
Udah, Pak Rete.
Gak ada yang mau diomongin lagi soal janda?
Kalau gitu janda berkelas.
Mau ke tukang sayur dulu belanja sayur.
Kampung saya ini dibasahi oleh janda-janda basah.
Apalagi ini kan rumahnya peninggalan Belanda.
Kata buku sejarah, ini cagar yang harus dilestarikan.
Ke rumah itu. Jangan, Kak.

Kok pintunya kebuka sendiri?
Udah gak apa-apa, masuk aja.
Masuk aja, nggak apa-apa.
masuk aja gak apa apa
Tuh, foto siapa? Gak tahu, Li.
Pergi kalian dari sini.